Kita bergeser ke informasi selanjutnya, diduga akibat korsleting pada mesin kapal.
Kapal motor penumpang Labitra Adinda terbakar di Selat Bali pada Kamis siang.
Kapal yang berangkat dari Pelabuhan Gilimanuk, Bali itu tiba-tiba terbakar di Selat Bali.
Penumpang yang sempat panik kemudian dievakuasi ke KMP Karya Maritim 2.
Dan hingga kini kasus tersebut masih diselidiki oleh pihak yang berwajib.
Kapal terbakar pada pukul 14.20 waktu Indonesia Barat yang kemudian ditarik oleh KMP Karya Maritim 2.
Ke selatan pelabuhan LCM.
Semua penumpang kapal dapat dievakuasi ke kapal Karya Maritim 2.
Berdasarkan data yang dihimpun di lapangan, penumpang kapal sekitar 30 orang.
Selain itu, kapal membawa 5 kendaraan ringan, 5 kendaraan berat, 1 kendaraan keluarga, dan 2 sepeda motor.
Menurut saksi mata, asap tiba-tiba muncul dari mesin belakang kapal.
Setelah berlayar setengah jam dari Pelabuhan Gilimanuk menuju Ketapang, Banyuwangi.